Ya, itu dia memang konflik yang terjadi saat ini bukan hanya antara Israel dan Palestina.
Tapi juga akhirnya memicu perhatian dari seluruh dunia begitu ya.
Akibat Trump yang juga belakangan ini baru-baru ini saja juga mendeklarasikan.
Dan akan memindahkan duta besarnya ke Yerusalem.
Begitu juga dengan Presiden Turki, Recep Tayyip Erdogan yang juga akan segera memindahkan.
Benar sekali, tapi memang konflik antara Israel dan Palestina yang semakin memanas ini.
Tentunya juga membuat warga Palestina pun terus mengalami penderitaan.
Hal itu membuat musisi Melly Goeslaw bersama dengan sahabat Palestina.
Memanggil pada tanggal 18 Desember kemarin untuk terbang dan membawa bantuan kemanusiaan.
Yang akan dibagikan kepada pengungsi Palestina yang berada di Turki dan sekitarnya.
Kondisi Palestina yang kian memprihatinkan membuat penyanyi Melly Goeslaw tergerak.
Tak cuma berkoar, Melly Goeslaw langsung berangkat ke Palestina.
Demi misi kemanusiaan dan mengirimkan bantuan.
Dikutip dari akun Instagram miliknya, Melly bersama rombongan telah tiba di Turki.
Dan langsung meluncur ke tempat pengungsian anak-anak Palestina yang berhasil diselamatkan.
Di penampungan ini ada sekitar 220 anak yang ditampung di pengungsian.
Yang banyak di antaranya telah kehilangan orang tua dan sanak saudara saat terjadi konflik.
setibanya di sana meli dan rombongan ini akan berjalan kembali ke palestina
Rombongan disambut dengan puisi anak-anak Palestina yang mereka tulis sendiri.
Selanjutnya Meli akan melanjutkan perjalanan ke perbatasan Suriah, Gaziantep.
Untuk menemui para pengungsi di sana.
Melly Goeslaw dipercaya sebagai salah satu wakil Indonesia yang berangkat ke Palestina.
Sebagai duta kemanusiaan dan mengirimkan bantuan.
Diiringi air mata, Meli berangkat dari Jakarta pada hari Minggu malam.
Kepergian Melly ke Palestina dilepas langsung.
Oleh suami Anto Hoed dan kedua anaknya. Keberangkatan.
Ini sangat beresiko mengingat kondisi Palestina saat ini yang masih sangat rawan.
Tak hanya Melly Goeslaw, kondisi yang tengah dialami Palestina juga menarik keprihatinan artis lain.
Di antaranya adalah Dude Harlino, Arie Untung, dan Sahrul Gunawan.
Yang ikut turun ke jalan dalam aksi bela Palestina hari Minggu lalu.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia. Ya, dan untuk informasi terkini terkait bantuan kemanusiaan untuk pengungsi Palestina sudah terhubung dengan musisi Indonesia yang sekaligus menjadi
Aktivis kemanusiaan Melly Goeslaw dari Istanbul, Turki. Baik, selamat pagi waktu Indonesia. Assalamualaikum Teh Melly. Waalaikumsalam, selamat pagi. Baik, Teh Melly dengan Hanum dan Joy di sini. Teh Melly, bagaimana? Halo, ya. Baik, Teh Melly, bagaimana dengan bantuan yang akhirnya Teteh bawa bersama dengan rombongan untuk pengungsi di Palestina yang berada di Istanbul sekarang?
Iya, kita di sini jam 6.38 pagi.
Posisi kita sekarang ada di Istanbul.
Kemarin alhamdulillah ketika kita sampai di Turki, di Istanbul.
Kita langsung ke sekolah yang menampung anak-anak Palestina.
Di situ ada 220 anak yang ditampung di situ, di sekolah itu.
Besoknya kita ke pengungsian anak-anak Palestina.
Atau bukan anak-anak Palestina karena ada orang tuanya, ada orang tua juga.
Yang ada di perbatasan Suriah.
Kita ke dua titik yang ada di sana di Kilis ininya tepatnya.
Di situ ada 120 ribu orang.
Yang berhasil meloloskan diri dari Palestina melalui laut.
Itu ada 120 ribu orang yang.
Banyak juga yang hilang gitu.
Ketika melalui laut pakai perahu banyak yang hilang.
Tapi banyak juga yang selamat dan alhamdulillah ditampung oleh pemerintah Turki.
Dengan bantuan banyak dari negara-negara dan apa namanya di antaranya dari Indonesia yang kita bawa gitu.
Ya, Teh Meli, mungkin bisa diceritakan sedikit bagaimana kondisi para pengungsi Palestina saat ini.
Apa yang mereka alami?
Yang pasti trauma ya.
Jadi kalau saya melihatnya.
Ya jauh banget gitu dengan ketika kalau kita.
Kalau saya ikut bagian dari aksi apa namanya.
Penggalangan dana atau ini untuk banjir apa di Indonesia itu kan beda banget gitu.
Kemarin itu suasananya sendu, terus dingin, hampir nggak ada suara gitu.
Traumanya terlalu tinggi buat mereka.
Tapi alhamdulillah tempatnya bersih.
Walaupun ya ada beberapa, bukan beberapa.
Banyak rumah-rumah yang dipinjamkan kepada mereka yang ya ala kadar ya, artinya sampai tanpa pintu gitu.
Tanpa pintu, sementara suhu di sini dingin ekstrim ya.
Sampai 3 derajat dan mereka harus bertahan dengan apa yang ada di sana gitu.
Ada beberapa banyak anak juga yang sudah yatim piatu.
Kehilangan orang tuanya, ada juga janda-janda syahid gitu ya.
Ya, mengenaskan sih, sedih sedih.
Sangat apa ya, ya ini tragis banget gitu.
Teteh, mungkin Teh Meli bisa gambarkan kepada kami di sini.
Tadi saya juga sempat lihat Instagram pribadi Teh Meli.
Teh Meli sempat mengunggah ini ya.
Interaksi bersama dua orang anak yang juga ada di sana, anak-anak Palestina di sana.
Bisa diceritain nggak sih Teh sebetulnya kegiatan Teh Meli juga Mas Opik dan sahabat-sahabat
Yang datang ke sana, kegiatan seperti apa yang kalian lakukan untuk bisa menghibur gitu?
Untuk sedikit selain membawa bantuan begitu, Teh.
Kita berinteraksi dengan anak-anak, tapi tentunya juga ternyata nggak semudah yang kita bayangkan.
Karena banyak juga anak yang ketika kita dekati itu langsung sembunyi gitu.
Ada yang sembunyi di semak-semak.
Ada yang sembunyi di balik.
Di balik gedung gitu.
Jadi nggak gampang gitu untuk mendekati mereka.
Ada beberapa yang berhasil kita dekati juga ada yang nggak bisa diajak bicara karena traumanya terlalu tinggi itu ya.
Dan dua anak yang kemarin saya unggah di Instagram itu memang entah kenapa saya jatuh cinta gitu.
Ketika melihat dua anak itu.
Banyak pesan dari Indonesia yang apa boleh gitu dibawa ke Indonesia ya.
Kemarin sempat kita sampaikan ke
Tapi memang untuk sampai saat ini mereka sangat.
Pemerintah Turki sangat melindungi.
Melindungi pengungsi-pengungsi Palestina.
Dan mereka juga dididik baik.
Mereka insya Allah keadaannya akan semakin baik karena ada trauma healing juga di sini.
Dan yang saya salut itu yang mereka tanamkan setiap hari adalah hafal Al-Quran.
Jadi pelajaran-pelajaran yang diterapkan di sini yang paling utamanya adalah hafal Al-Quran.
Setelah itu baru pelajaran lainnya.
Untuk kita yang tidak bisa berada di sana untuk ikut membantu anak-anak dan para pengungsi ini,
Apa yang bisa kita bantu lakukan dari jarak jauh?
Apa yang masih mereka butuhkan?
Yang pasti saya cuman mau bilang bahwa ini adalah bukan masalah agama.
Ini masalah kemanusiaan.
Jadi apa pun agamamu, siapa pun kamu,
Bisa membantu dan memang harus membantu gitu kita sesama manusia.
Dan bisa melalui Sahabat Palestina Memanggil, bisa juga melalui siapa saja gitu.
Baik, Teh Meli, mungkin yang terakhir ada yang ingin Teteh dan teman-teman sahabat Palestina memanggil.
Sampaikan untuk semua pemirsa After 10 yang saat ini sedang menyaksikan tayangan ini, Teh Meli.
terima kasih saya dan tim

Terima kasih sekali untuk Zakat Sukses, SSC Indonesia, TDA Community, JSIT, dan seluruh masyarakat Indonesia.
Yang sudah berinfak untuk Palestina dan Suriah.
Oh ya, kemarin juga di pengungsian itu gabung ya, antara Palestina dan Suriah itu gabung.
Empatinya, terus doa-doanya yang sangat luar biasa kepada kami, supportnya juga.
Dan yang paling penting yang pengen saya sampaikan adalah satu hal itu.
Ini bukan masalah agama, tapi ini masalah kemanusiaan.
Jadi apa pun agamamu dan siapa pun kamu, kita harus.
baik kita berterima kasih teh melly
terima kasih sekali teh melly
Kita harus bergotong royong bersama Teh Meli.
Tetap jaga kesehatan selalu Teh Meli, Mas Opik, dan semua sahabat Palestina.
Memanggil yang ada di sana.
Terima kasih sudah mewakili kami Indonesia untuk berada di sana, Teh.
Semoga cepat kembali ke tanah air.